Belasan ribu wisatawan domestik yang tiba di Bandara Internasional I Gusti Ngurah Rai Bali.
Kamis siang, kebanyakan datang dari Jakarta, Surabaya, dan Makassar.
Salah satunya adalah Andre.
Wisatawan asal Surabaya yang memilih datang ke Bali.
Setelah 2 tahun tidak bisa menikmati liburan akibat pandemi COVID.
Kita milih untuk domestik dulu memang.
Karena internasional juga kondisinya belum meyakinkan ya.
Jadi kita wis lebih milih amannya aja, safety-nya aja.
Lebih ke gitu sih.
Dan Bali, kita kangen Bali.
2 tahun pandemi ini kita kangen Bali.
Pengelola Bandara I Gusti Ngurah Rai Bali mencatat pada libur Nataru.
Rata-rata kedatangan sebanyak 11.000 lebih penumpang.
Wisatawan yang datang ke Bali umumnya hendak menikmati.
Bagi sebagian orang, tak lengkap jika ke Bali.
Jika tidak berkunjung ke Pantai Kuta.
Berbeda dengan sebelum pandemi,
Pantai Kuta kini tidak terlalu penuh sesak di penghujung tahun.
Selain adanya pembatasan dari pemerintah,
Wisatawan asing yang dulu mendominasi Pantai Kuta
Juga sudah tidak ada.
Tetap ini aja lah, jaga protokol kesehatan ya.
Supaya ini tetap jaga jarak sama orang-orang juga.
Kita juga nggak mau ngumpul-ngumpul sama orang-orang yang akan.
Ramai, tetap aja protokol kesehatan nomor satu.
Sementara di pantai selatan Yogyakarta.
Yang berjarak 30 km dari pusat kota.
Menjelang pergantian tahun tetap menjadi destinasi wisatawan.
Selain bisa bermain air di bibir pantai yang luas,
Wisatawan juga dimanjakan dengan sejumlah wahana.
Di antaranya menyusuri pantai menggunakan kuda dan jeep.
Dengan tarif Rp50.000 hingga Rp350.000 untuk satu kali trip.
Setelah lelah bermain air di pantai,
pengunjung dapat menikmati kuliner khasnya
Kuliner khas olahan daerah.
Yaitu Mangut Lele atau Lele Asap yang terletak di Jalan Parangtritis.
Cukup dengan Rp25.000.
Anda bisa menikmati mangut lele lengkap dengan berbagai sayuran.
Lokasi pantai lainnya yang juga kerap dikunjungi adalah.
Pantai Pelabuhan Ratu di Sukabumi, Jawa Barat.
Untuk masuk ke lokasi, pengunjung harus sudah divaksin.
Jika belum, bisa langsung divaksin di gerai yang disediakan.
Ada 8 pos penjagaan yang dipersiapkan.
Mulai dari Pantai Citepus hingga Pantai Karanghaji.
Setiap pos penjagaan dilengkapi dengan gerai vaksin kepolisian.
Beralih ke Jakarta.
Lonjakan pengunjung belum terlihat di kawasan Taman Mini Indonesia Indah pada Kamis siang.
Namun untuk mengantisipasi kepadatan pengunjung,
Pengelola TMII mengubah jam operasional pada tanggal 31 Desember dan 1 Januari.
Hanya sampai pukul 3 sore.
Selain itu, TMII hanya melayani reservasi tiket masuk secara online.
Meski kawasan tempat wisata tetap dibuka saat libur tahun baru,
Masyarakat tetap diimbau untuk selalu menjaga protokol kesehatan dan menjauhi kerumunan.
Tim Liputan CNN Indonesia.